Seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku.
Ingatkah Anda pada sosok Dian Piesesha, seorang penyanyi legendaris Indonesia yang terkenal pada era 80-an hingga 90-an?
Lagu populernya yang berjudul Tak Ingin Sendiri hingga kini masih akrab di telinga masyarakat Indonesia.
Lahir pada 1961, Dian Piesesha berusia 62 tahun pada tahun ini.
Usianya tak muda lagi, tapi semangat dan aktivitas Dian Piesesha masih seperti kala muda.
Dian Piscesa pun semakin rutin latihan menyanyi di rumahnya agar dapat tampil maksimal di konser nanti.
Menemani Dian Piscesa, ada pula penyanyi senior Obbie Messakh yang juga akan hadir di konser Senandung Rindu.
Pria berusia 65 tahun itu dikenal dengan lagu-lagu ciptaannya yang dipopulerkan oleh penyanyi ternama pada 1980-an.
Seperti Betharia Sonata dan Helen Sparingga.
Mengawali karir pada 1978, Obbie Messakh yang berasal dari Rote, Nusa Tenggara Timur.
Mulai dikenal publik pada 1983 lewat lagu ciptaannya berjudul Jangan Ada Tangis Lagi dan Senyum di Bulan Desember.
Yang dinyanyikan oleh Chintami Atmanegara.
Namanya terus melejit ketika merilis lagu Kisah Kasih di Sekolah pada 19.
Yang juga dinyanyikan ulang oleh almarhum Chrisye.
Oppie akan membawakan deretan lagu hitsnya pada Intimate Concert Senandung Rindu.
Kolaborasi event CNN Indonesia dengan label JK Records 3 Juni di Gandaria City Hall, Jakarta.
Artis lainnya seperti Heidi Diana, Meriam Bellina, Chintami Atmanegara, Marcel Siahaan, dan Lucky Octavian juga turut meramaikan.
Bagi Anda yang ingin bergabung dan menyaksikan langsung penampilan mereka, dapatkan tiketnya di event.detik.com.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini pasti udah nggak sabar ya buat bernostalgia dengan para legenda musik Indonesia.
Nah, sebagai pemanasan kita udah duluan nih.
Nah, kita sudah hadir di Studio 2, ada pengisi acara konser Senandung Rindu Natal.
Yang pertama, dulu sih katanya tidak ingin sendiri, jadi rame-rame kita temenin ya ada.
Teteh Dian Piesesha, good morning. Apa kabar, Teh?
Selamat pagi, alhamdulillah sehat.
Yang berikutnya ini entah ya masih malu-malu sama semut merah atau enggak. Tadi ada titipan, Mas.
tadi ada titipan masih malu
masih malu apa enggak sama semut merah
Oh, gitu. Kadang malu-maluin udah gak mau semut merah lagi ya.
Jadi malu-malu mau.
Ini luar biasa sekali sudah hadir di sini. Mungkin.
Sibuk apa sih sekarang Teteh dan Akang? Masih
Ini mah masih produktif nyanyi ini dua-duanya.
Alhamdulillah, saya sama Obi masih terus berjalan.
Jalan terus.
Kegiatan ya memang nggak sesering sebelum COVID ya.
Tapi kita sesudah Covid yang ketiga, tahun ketiga tuh udah mulai bring gitu kan.
Betul. Walaupun harus apa banyak barang baru ya, sepatu pada kering ya.
Terus kegiatan sih saya tetap di organisasi Granat, Gerakan Nasional Anti Narkotika.
Jadi untuk mengisi waktu yang bermanfaat.
Kalau Obi sih nggak tahu.
Sama saya bersyukur saya begitu masih apa off air masih jalan.
Jadi saya kalau misalnya nggak ada kegiatan, saya di Bandung kan, tinggal di Bandung.
Jadi saya merangkap profesi menjadi MC.
Oh, MC ngomong cucu.
Karena kenikmatan sendiri.
Udah usia begini tinggal mengisi hari-hari sama cucu-cucu.
Aja. Tapi ini Akang sama Teteh ini kan tadi dibilang masih produktif nyanyi gitu ya, Sar masih aktif nyanyi.
Tapi kalau tampil di panggung besar, di pagelaran itu terakhir kapan?
Kalau ini kan judulnya konser. Konser. Bersama.
Sama JK Record. Jadi ini sesuatu banget ya.
Karena kita lama banget nih, puluhan tahun nih nggak sama-sama dengan JK.
Kalau saya sendiri sama Obi sering. Tapi dengan JK Record Kawan-kawan.
Terus dengan kawan-kawan teman-teman ada Cintami, ada Meriam, ada JK Record, Hedi Diana.
Jadi baru kali ini setelah puluhan tahun.
oh reuni lagi ya
Lagi ya. Saya senang banget.
Kalau masalah nyanyi sih kita sih mungkin insya Allah Bismillah.
Mhm.
Karena lagunya sudah terbiasa dinyanyikan.
Hanya mungkin karena judulnya konser.
Terus dengan CNN, aduh.
Jadi kayak stres ya.
Ada beban tersendiri. Pressure ya.
Penyanyi itu begitu.
Penyanyi itu walaupun lagunya selagu, tampilnya biasa aja.
Tampilnya harus sama.
Karena itu Harus profesional kita ya. Sempurna semua.
Walaupun cuma nyanyinya cuma dua lagu kok.
Iya kan sama aja.
Nyanyi 10 menit persiapan guys.
Hari gitu ya.
10 jam.
Kalau persiapan gimana nih?
Teh sama Akang buat Senandung Rindu nanti tanggal 3 Juni?
Udah ngumpul semua, nyanyi bareng-bareng atau latihan gimana tuh? Sudah ya.
Hari H-nya supaya nggak.
Lupa, maklum kan usia.
Harus agak dekat waktunya gitu.
Jangan dikasih malam tidur lagi lupa besok.
Apalagi ini makin deket gitu ya hari konsernya.
Tapi ini Kang Obi, ini awalnya bisa gabung lagi di konser ini, itu gimana ceritanya?
Ini si idenya produser kita ya, Nyonyo ini.
Mau kalau kita bikin konser?
Ya kalau memang mau bikin konser sih.
Apalagi ini kan tadi yang dikatakan sama Dian.
Bahwa ini kan kawan-kawan yang JK semua gitu.
Ini kan Reunian. Reunian.
Dan satu lagi kerjasama dengan stasiun TV yang cukup baik seperti CNN begini kan cukup besar.
Minimal buat saya ke depannya bahwa.
Jangan ada kata tua lah di antara kita.
Di antara kita ya.
Dua itu kan zaman angka loh.
Eh, tapi kalau usia kepala 6 itu namanya masuknya ABG.
Langsung ya. Angkatan babe gue.
Ke sana tujuan saya sih ke saya mah positif aja lah.
Dengan begini kan siapa tahu ada gayung bersambut.
Mungkin di Medan, di Surabaya, bla bla bla bla.
Cikal bakal dari sini.
Terima kasih juga CNN.
Siapa.
Tahu sih salahnya.
Sudah mensupport kami.
Tuh keluar nama aslinya tuh.
Biar dia nggak tahu.
Kenapa saya manggil dia emak?
Biasa Mas Ian nggak enak.
Mak gitu.
Jadi siapa tahu kan dengan begini kan siapa tahu tetangga-tetangga yang lain.
Mau TV-TV yang lain bisa ngundang kita juga.
Tapi memang ini penikmatnya, pendengarnya sebenarnya masih banyak gitu ya.
Jadi ya tadi semoga nanti konser perdana ini bisa jadi pengobat rindu.
Yang ampuh buat para pecintanya gitu ya.
Tapi nanti kira-kira bawain berapa lagu sih di konser nanti? Teh?
Harusnya saya empat.
Tapi karena mengingat waktu kalau buat saya.

kalau kita sih kita juga lima lagu semua
cuman lihat waktunya karena kan terbatas

Waktu. Cuman lihat waktunya karena kan terbatas. Jam 10 Kadang-kadang kan.
Kadang-kadang karena yang nontonnya ada yang kenal.
Ada yang ini, terus dia pengen ngajak nyanyi.
Jadi ada tambahan-tambahan kan.
Oh ya sudah, kalau saya.
Saya bilang kalau prepare yang penting.
Tapi nanti lihat di lapangan hari hanya.
Kalau situasinya seperti itu memungkinkan.
Kita mah siap siap tempur kita ya. Udah biasa
Karena kita udah biasa sih.
Jadi nggak ada masalah. Siapa takut?
Oh, enggak.
Karena itu kan juga waktu kalau nggak salah.
Kan di mall kalau nggak salah saya juga.
Nanti kalau dia close kasihan.
nanti kalau misalnya gitu
Berarti over kan ini kan jadi ngejar dia kita.
Apalagi kalau udah ada yang nyumbang lagu, nyanyi, ikutan nyanyi.
Wah, bisa panjang sampai pagi kayaknya. Waduh, bisa panjang.
Makanya harus dikonsep.
Betul-betul di konsep.
Karena penyanyinya banyak.
Kita juga bicara dengan siapa?
Mungkin saya sih belum rapat dengan pihak dari CNN.
Tapi maksud itu tetap harus terkonsep.
Ya, durasinya itu.
Tapi saya TikTok terus sih di WA.
Jadi kalau nyanyi segini.
Penyanyi itu kalau ngomong tuh berapa menit gitu. Jadi.
Takutnya kelupaan dia.
Takut kelupaan bercanda.
Jadi lupa sama
Banyak penyanyi sekarang gitu.
Karena pales jadi mendingan orang yang nyanyi.
Oh gitu.
Tapi tadi udah disebut nih.
Kira-kira kalau Teh Dian sama Kang Obi.
Ngikutin juga nggak sih lagu-lagu sekarang?
Ikutin. Tapi saya juga Karena kalau panggung.
Kalau di daerah.
Itu lagu apa aja.
Kebetulan saya dari dulu sih nyanyi lagu dangdut.
Pokoknya yang penting rame kan.
Beda dengan konser.
Karena konser itu kan menampilkan diri kita.
Menceritakan diri kita sendiri.
Lebih intimate gitu.
Kalau Obi mungkin sering beredar.
Ini termasuk yang sama.
Penggemar atau masyarakat tuh banyak yang tidak tahu sebetulnya kita siapa ya. Nah. Ah.
Jadi justru saya kesempatan nih.
Di usia lewat 60.
Udah waktunya juga.
Saya ingin bercerita nih.
Lagu ini tuh punya kenangan apa.
Lagu ini tuh ada cerita apa.
Supaya penggemar saya juga pada tahu.
Nah, kita juga pengen tahu ya.
Nanti fullnya tapi boleh dong sedikit nyanyiin gitu di sini.
Kangen sih yang udah nggak Pasti udah kangen.
Dan kita juga pengen duluan gitu.
Iya, pengen duluan.
Pokoknya yang penting saya nanti di konser.
Mudah-mudahan waktunya ada.
Saya ingin mengajak.
Para penonton dan kami semua.
Karena saya ada lagu yang.
Selalu menjadi doa untuk saya.
Boleh gandeng tangan?
Jadi lagu itu.
Dan seperti Tuhan itu memberikan satu kesempatan kedua.
Di 2017 buat saya.
jadi maknanya dalam ya
Dari situ maknanya dalam sekali.
Siang malam hanya doa yang kupanjatkan.
Lindungilah dia yang ku sayangi.
Satukanlah hati kami berdua.
Nanti saya ingin mengajak semua penonton.
Bergandeng tangan yang suami istri berdua.
Yang ya pokoknya yang saling menyayangi.
Kita bergandeng tangan.
Insya Allah jadi doa.
Suaranya masih sama kayak di kaset.
Tadi ya suaranya kalau.
Kang Obi, boleh dong dikit.
Sih orang kalau melihat saya.
saya tahun dua ribu tiga belas
Hampir ke seluruh Indonesia.
Hampir loh ya. Hanya.
Coba deh Kang bocorin di sini.
Iya, hanya orang menunggu satu lagu itu.
Apa tuh? Kisah.
Boleh dong.
Sungguh aneh tapi nyata.
Kisah kasih di sekolah.
Udah enak banget.
Hari Sabtu nanti di konser Senandung Rindu ya.
Tanggal 3 Juni.
Yang belum beli tiketnya.
Langsung di tiketnya.
Semoga masih
Ada sih ya.
Takut kehabisan.
Nanti baik.
Kemudian tinggal sedikit lagi.
Kang Obi, terima kasih.
Sukses buat konsernya nanti ya. Sama-sama, terima kasih.
Oke deh kalau gitu.
Kita nanti lanjutin nyanyi-nyanyinya bareng berdua di sini ya.
Balik lagi di Good Morning.